Ya. Ini diulek lagi. Kurang halus.
Kalau bumbu rendang itu harus benar-benar halus.
Bapak, kenapa kelapanya dimasukkan ke dalam santan? Jack, gue udah muter-muter sampai RW 3, tapi gerobaknya nggak ketemu. Masa lo
Sampai sono. Iya. Gua mesti gimana ya? Kalau menurut gue, mendingan lu bilang Bang Deddy kalau gerobaknya lu ilangin. Ntar gue yang kena ganti. Ya lu yang ilangin, lu yang ganti.
Pur, tolongin dah lu cariin lagi.
Sorry Jack, lu cari aja sendiri.
Ineke butuh bantuan gue.
Kalau udah pegangan dong. Kamu kan habis sakit, takutnya kamu jatuh.
Iya, udah pegangan ke motor kok.
Bapak kalau udah selesai gantiin Bunga dong.
Semua orang sudah punya tugas masing-masing. Nggak boleh gantian.
Ini diulek lagi. Kurang halus.
Kalau bumbu rendang itu harus benar-benar halus.
Udah, tinggal pemulihan aja.
Udah mulai kerja?
Belum, masih harus istirahat.
Kok lo malah makan di sini?
Habisnya capek, Bang. Udah keliling ke mana-mana kagak nemu juga.
Udah bilang belum sama Dedi?
bakar selesai ya aziz
Ini.
Kok Ineke? Nggak.

Ya, abang baru juga tati pel. Yang habis nih abang, yang habis. Habis kenapa,
Ineke, gue minta maaf ya. Kemarin gak sempet jenguk kamu.
Gak apa-apa. Kan kemarin Kang Amin besuk Ineke. Bawain ini.
Jeruknya manis ya? Kata dokter, kalau habis sakit, bagus banget makan makanan yang mengandung vitamin.
Untung Kang Amin bawain jeruk ini. Ayo, Mas Pur, makan lagi nih jeruknya. Kalau tuh.
Gerobak abang nggak bisa temuin, abang bakal kena ganti tuh gerobak. Harga gerobaknya berapa, Bang? Kita
Harus ganti berapa? Kagak tahu dah, mana masih banyak buburnya.
Udin. Halo? Halo. Gua udah nyuruh Sapri cari gerobak si Dedi. Dia bilang kagak nemu di mana-mana.
Lu kagak bohong. Tidak, Bos. Bener, Jack. Gimana, Bang?
Mending abang ngomong dulu deh sama Bang.
Deddy, soal ganti gerobak gimana entar?

Gini terus, tangan Bapak bisa gede. Bukannya udah gede, Pak. Eh, ojek, ojek.

Sekarang lu cari Tajudin.
Bilang sama dia gerobaknya hilang, kagak ketemu.
Lu mau tanggung jawab.
Makasih ya, Kang Tisna.
Udah di Cawang lagi.
Gak mau entis jemput.
Udah apa angkotnya?
Ya udah atuh.
Babe mau ke mana?
Ojak baru ke tempat Babe.
Kemarin lo nganterin si Ndin.
Gua lihat. Ya Allah, terus sekarang gerobaknya mana?
Gue udah bawa ke rumah.